Kejuaraan Dunia Selancar Ombak World Surfing League atau WSL Krui Pro QS 5000.
Yang digelar di Tanjung Setia, Kabupaten Pesisir Barat, Lampung memasuki babak 64 besar yang terbagi dalam 32 sesi. Jualan.
Sebanyak 16 sesi kategori laki-laki dan 16 sesi untuk kategori wanita.
Pada babak 64 besar, Indonesia berhasil memasukkan sejumlah nama untuk memperebutkan tiket ke babak 32 besar.
Seperti Ryuki Waida, Made Joy Satriawan pada kategori pria, serta Taina Iskeredo untuk kategori wanita.
Taina sendiri bertanding pada sesi 10 dan bertemu peselancar asal Jepang Sai Maniwa.
Peselancar asal Amerika Serikat Kayla Martin serta peselancar asal Indonesia lainnya Safira Denhoidi.
Sementara itu, untuk menghadapi babak 64 besar, peselancar asal Indonesia Taina mengaku tak mempunyai persiapan khusus.
Kadang-kadang nervous, tapi nggak tahu kenapa tahun ini nggak terlalu nervous. Target.
Saya tahun ini untuk masuk sampai semifinal, semoga ya.
Tak hanya sejumlah atlet Indonesia yang berhasil masuk ke babak 64 besar, atlet peselancar perempuan asal Italia, Giada Legati, juga berhasil masuk babak 64 besar.
Ia akan bertemu peselancar Australia, Ellie Harrison dan Jahli Stokes, dan peselancar Indonesia Jasmine Studer di sesi 10 babak 64 besar.
Well, the contest has been amazing so far.
Non-stop. It's some of the best waves I've ever seen.
For a contest. The field is super international, the level is really high.
And everyone I've talked to and all my friends are really happy to be here.
Peserta yang mengikuti kejuaraan WSL Krui Pro 2023 mencapai 294 atlet dari 14 negara.
Mereka akan berkompetisi untuk memperebutkan 4 gelar, yaitu Men and Women's Pro, Pro Junior Men and Pro Junior Women.
Adi Dunanda, Muhammad Wahyudi, Pesisir Barat, Lampung.